Pemerintah Provinsi Jawa Timur mendistribusikan logistik ke kabupaten kota yang terkena dampak.
Di Surabaya, logistik akan dibagikan dalam bentuk bahan mentah dan dibatasi.
Hanya bagi warga yang terkena dampak langsung oleh pandemi virus corona.
5 ton beras, 1 ton daging ayam beku, 1 ton telur, dan 500 kardus mie instan diangkut.
Menggunakan dua truk dan dikirim ke Kabupaten Sidoarjo dan Gresik.
Bahan-bahan pokok itu akan menjadi cadangan logistik di dapur umum kabupaten kota.
Yang memberlakukan pembatasan sosial berskala besar di Jawa Timur.
Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa Senin siang mengatakan.
Dapur-dapur umum nantinya akan menyediakan makan sahur dan buka puasa.
Bagi warga yang terkena dampak PSBB.
Selain itu, pemerintah Provinsi Jawa Timur juga melakukan intervensi ekonomi.
Dengan memberikan stimulus bantuan tunai sebesar Rp100.000.
Kepada warga yang belum terakomodir bantuan sosial pusat dan desa.
Mulai nanti malam.
Di tiga titik yang menjadi area PSBB ini akan disiapkan dapur umum.